Dia minta tolong ngeliatin rumahnya.
Katanya rumahnya udah ada malam ini.
Pantesan dari tadi kamu nahan emak.
Iya, Mak. Boleh, Mak.
Buat keperluannya Wasain, Mak.
Pinter lagi bagi-bagi ilmu.
Bagi-bagi ilmu di mana tuh, Kang Dadang?
Jangan mau dibohongin orang, Kum.
Emak teh mau ke mana?
Kamu kan tahu jam segini mak ke mana?
Buru-buru benar sih, Mak.
Iya tuh buru-buru.
Banyak yang mau dikerjain.
Emangnya kamu tiap hari gak ada kerjaan?
Kok belum telepon-telepon sih?
Mak, masalah Edward gimana ya, Mak ya?
Edward gak punya masalah apa-apa dia.
Aceng teh takutnya Edward punya masalah baru yang Aceng nggak tahu, Mak.
Terus kerja kelompoknya gimana, Mak?
Lancar kalau kamu gak gangguin.
Kalau perkembangan nilainya Edward gimana, Mak, selama ini, Mak?
Bu Yola ada cerita apa sama emak?
2 menit lagi.
Kamu ini kenapa sih, Ceng?
Khawatir benar, Mak.
Tumben-tumbenan kamu khawatir soal Edward.
Emak teh bisa aja.
Ya namanya anak sendiri, Mak.
Ya pasti khawatir lah, Mak.
Ya bagus deh.
Kira-kira apa yang harus Aceh lakukan ya, Mak, supaya Edward tuh belajarnya lebih rajin?
Kamu ini kenapa sih, Ceng?
Emak teh suuzon terus sama Aceng.
Aceng teh sadar, Mak.
Selama ini Aceng kurang perhatiin Edward.
Aceng teh kasihan sama emak tiap hari datang ke sini merhatiin Edward.
Acehnya biasa-biasa aja.
Jangan-jangan kamu kesambet setan si Inin kali ya?
Ketiduran kayaknya dia nih.
Assalamualaikum Wasain.
Waalaikumsalam, Bro Aceng.
Ini Bro Sain.
Sehat atuh, Wak.
Wasain, salam buat Mas Suha katanya.
Ini baru mau pulang Mas Suhanya, Wak.
Harus malam ini, Wak?
Oh ya udah, Wak, nanti malam Aceng liatin rumahnya, Wak.
Salam lagi buat emak katanya.
Iya, Wak, udah Aceng salamin lagi.
Dia minta tolong ngeliatin rumahnya, katanya rumahnya udah ada malam ini.
Pantesan dari tadi kamu nahan emak.
Buat keperluannya Wasain, Mak.
Menganalisa yang direkayasa, akhirnya jadi gila.
Pak. Ya. Abis Lebaran Sobri positif nikah sama Dede.
Sudah mau maghrib. Bapak mau ke musola. Kamu jangan lupa sholat berjamaah di musola. Iya, Pak.
Jangan lupa sholat bergantian. Siap, Pak Ustadz RW.
Belum dong, Moms. Kan aku belum selesai baca bukunya. Nanti kalau udah selesai baca bukunya.
Baru aku mulai nulis.
seharusnya aku mulai nulis
Supaya aku juga dapat ilmunya, ya kan?
Kalau ngerjain sesuatu itu harus serius.
Nggak boleh setengah-setengah.
Jadi kamu dapetin ilmunya dulu sampai bener.
Baru abis itu kamu sering-sering latihan.
Yup, Moms. Lagian ya, Moms.
Aku itu ngerasa kalau menulis itu hobinya aku.
Kalau aku lagi nulis.
Aku ngerasa kayak lagi ngomong sama diri aku sendiri.
Terus aku itu ngerasa.
Kalau aku tuh bisa curhat.
Tulisannya aku.
Apalagi kalau menulis itu bisa kamu jadiin hobi.
Berarti hobi yang bermanfaat tuh.
Terus satu lagi sini.
Udah nongol aja dia.
Mau dipacarin juga?
Emangnya ganteng yuk?
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
Mintakan gaji kamu ke Dadang.
Saya akan suruh Hansip.
Mengantarkan gaji kamu.
Makasih Pak Ustadz RW.
Assalamualaikum Pak Ustadz RW.
dan dikom impedance